Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan terhadap 20 pejabat PUPR dan pengusaha Jumat malam.
Dari operasi tangkap tangan ini, KPK menyita barang bukti sejumlah uang yang diduga digunakan untuk menyuap.
Inspektur Jenderal Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Jumat malam mendatangi kantor Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk mencari informasi tentang pejabatnya yang terkena operasi tangkap tangan.
Informasi yang beredar seperti itu.
Di daerah mana aja, Pak, udah tahu?
Makanya saya mau konfirmasi segitu ya. Oke, baik.
Juru bicara KPK, Febri Diansyah, mengatakan 20 pegawai PUPR tersebut ditangkap secara bertahap di wilayah Jakarta.
Penangkapan pertama ada 10 pejabat.
Selain pejabat Kementerian PUPR, ada juga sejumlah pihak swasta yang diamankan karena diduga mengetahui kasus ini.
Dan sampai malam ini mengamankan.
Sejumlah pihak. Totalnya sampai dengan saat ini sekitar 20 orang kami amankan.
Memang bertahap tadi ya kami mengamankan.
Awalnya ada 10 orang, kemudian 15 sampai dengan total 20 orang dari dua unsur.
Pertama, sejumlah pejabat dan pegawai dari Kementerian PUPR.
Ada beberapa PPK atau pejabat pembuat komitmen yang juga sudah berada di gedung KPK untuk proses pemeriksaan.
Ada sejumlah pihak swasta juga yang kami duga mengetahui atau menjadi bagian dari peristiwa pemberian sejumlah uang ya.
Dugaan transaksi atau dugaan suap terkait dengan sejumlah proyek penyediaan air minum.
Operasi tangkap tangan ini berawal dari informasi masyarakat tentang dugaan suap kepada pejabat PUPR.
Saat ini, KPK tengah melakukan pemeriksaan untuk menentukan status.
Dari 20 orang yang sudah diamankan.
Budi Tanjung, Jakarta.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan tim KPK pada hari Jumat 28 Desember 2018 di Kementerian PUPR ini menambah deretan kasus OTT di tahun 2018.
Diduga ada penyalahgunaan dana untuk proyek penyediaan air minum.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengaku kaget dan tak percaya ada anggotanya yang tertangkap oleh KPK.
Ia mengatakan kepada anggotanya.
Melaksanakan pembangunan infrastruktur dengan sebaik-baiknya.
Kami sedang diamanai untuk melaksanakan infrastruktur sebaik-baiknya.
Ternyata anggota saya ada yang melakukan hal itu.
Kami baru mendapatkan informasi ada pegawai PU yang terkena OTT di bidang proyek air minum.
Kami belum tahu.
Saya tahu bahwa kami percaya semua.
Bahwa KPK bekerja secara tidak sadeksanya.
Tapi pasti sudah diamati panjang.
Dan pasti dengan ketelitian yang tinggi.
Kami serahkan proses selanjutnya kepada KPK.
Sambil menunggu penjelasan yang.